Dan kita beralih ke informasi lainnya.
Belakangan ini, pedofilia menjadi perhatian serius masyarakat.
Tak terkecuali pemerintah Provinsi Bali.
Karena pelaku pedofilia menyebut bahwa Bali surga seks anak-anak.
Ya, karena terbukti sejumlah kasus pedofilia yang dilakukan oleh warga negara asing di Bali.
Tidak semuanya diselesaikan di ranah hukum.
Sebelum akun Facebook pedofil terbesar di Indonesia.
Loli Kendis terbongkar.
Ada sederet nama pedofil yang membuat publik terhenyak.
Pada 1990-an, kita dikagetkan sosok robot gedek.
Lalu Baikuni alias Babe.
Sampai Andri Sobari.
Belum lagi pedofil dunia yang masuk ke Indonesia.
Tidak semua ulah mereka terungkap polisi.
How long are you gonna stay here? 5 nights.
William James Vahey, pedofil asal Amerika Serikat misalnya.
Sempat tinggal 10 tahun di Indonesia antara 1990 sampai awal tahun 2000.
Jejaknya di Indonesia baru terdeteksi setelah FBI menangkapnya pada 2004.
Vihe kemudian bunuh diri.
Nama-nama pedofil ini mudah ditemukan di pemberitaan di internet.
Namun kini mereka benar-benar ada di dunia maya, bukan di pemberitaan, melainkan pemain yang mencari mangsa.
Internet ikut andil membawa pedofil datang ke Indonesia.
Bali menjadi lokasi favorit mereka.
Mereka menyebut Bali sebagai lokasi wisata seks anak-anak.
Ratusan pedofil masuk ke Bali menyelinap di antara wisatawan yang datang ke Bali.
Muncul pertanyaan besar bagaimana pedofil macam Mario Manarang.
Fides Elis bisa datang ke pelosok desa di Kabupaten Karangasem, Bali untuk mencari target anak-anak.
Padahal mereka berasal dari Prancis, Belanda, Australia, bahkan Amerika.
Jawabannya sederhana, internet.
Di forum pedofil dunia mereka menjaring, berjaring, memberikan testimoni sampai tips bagaimana berwisata seks di Bali.
Karena itulah mereka datang ke Bali menyusup di antara jutaan wisatawan.
Yang datang ke Pulau Dewata.
Pedofil memanfaatkan informasi viral untuk mencari lokasi yang bisa mereka tempati selama berwisata seks di Bali.
Internet menyatukan mereka, memberikan informasi dan keleluasaan bagi para pedofil dunia.
Itu terungkap bahwa Bali merupakan surga bagi kaum pedofil.
Nah, itu dibuat di websitenya mereka Kompedopil yang jaringan internasional.
Sampai pada tahun 2008, kalau nggak salah saya, seorang pelaku pedofil asal Inggris, seorang diplomat yang diputus 13 tahun di Karangasem.
Itu pun kita pertama kali turun untuk mengawal kasus ini supaya bahwa pedofil itu ada di Bali.
Ada daftar panjang nama pedofil dunia yang ditangkap di Bali.
Mereka memiliki kesamaan.
Internet memberi mereka pengetahuan tentang desa terpencil dan miskin di Pulau Dewata.
Kalau orang luar negeri lah katakan itu, bisa masuk ke satu desa yang sangat terpencil.
Kalau tidak ada orang yang membuka pintu, mereka bisa masuk tidak?
Kalau nggak ada orang yang ngasih dia aset untuk ketemu seseorang atau anak-anak di desa, bisa masuk tidak?
Pedofil asal Australia bernama Peter Will Smith mencari mangsa lewat internet.
Setelah menemukan lokasi korban, ia mendekati keluarga dan berpura-pura mengangkat korban menjadi anak.
Pasar tradisional juga menjadi salah satu lokasi bule pedofil mencari korban.
Di pasar-pasar di Bali, kita bisa melihat ketimpangan ekonomi.
Yang mengagetkan, kemiskinan membuat beberapa orang tua merelakan anak mereka dicabuli pedofil.
Mereka bahkan mengantar anak-anak ini ke rumah pedofil macam Robert Fides Ellis.
Berharap uang daripada pedofil ini mengalir pada mereka.
Satu kali datang, anak-anak mereka bisa mendapatkan 100 sampai 300 ribu rupiah.
Pedofil sangatlah royal.
Bahkan ada yang berani mengeluarkan uang sampai 15 juta rupiah untuk perbaikan rumah orang tua korban.
Mereka yang pernah menjadi korban atau setidaknya pernah berinteraksi dengan para pedofil.
Kini mulai berani melawan.
Mereka diberi pengetahuan tentang cara membela diri dari serangan kaum pedofilia yang berada di sekitar mereka.
Misalnya kamu ada orang asing yang deketin kamu tuh, terus dipegang-pegang dadanya.
Itu kan bagian yang terasing bagi kamu, itu bagian yang sensitif ya.
Bagian dada, terus perut, terus kemaluan, terus pantat.
Itu nggak boleh dipegang sama orang asing ya.
Jangan dikasih megang selain ibu sama bapak ya.
Kalau kamu dipegang-pegang sama orang, gimana?
Gigit tangannya terus lari. Harus teriak-teriak ya.
Balutan kebutuhan ekonomi menjadi potret kemiskinan bagi masyarakat Bali.
Menegaskan adanya relasi antara pelaku pedofilia dengan korban yang masih anak.
Pada 2015, kantor imigrasi Bandara I Gusti Ngurah Rai menghalau lebih dari 120 pedofil.
Tahun berikutnya, 37 orang dicegah karena kasus pedofilia.
Dan sampai Maret 2017, ada 7 pedofil diusir sebelum berhasil melewati border imigrasi.
Kita ini di daerah pariwisata, jadi kami itu terbiasa untuk menerima orang asing.
Di sini ideologi pariwisata itu begitu mengakar.
Sehingga kadang-kadang ada pemujaan terhadap orang asing sebagai dewa yang membawa uang.
Sehingga kedatangan mereka di rumah-rumah warga diterima begitu saja.
Untuk konsep perbaikan kehidupan, ekonomi bagi mereka ya, terutama bagi masyarakat yang ada di pedesaan.
Itu sikap permisif kita terhadap orang asing.
Karena dampak samping dari pariwisata.
Booming pariwisata dan gencarnya promosi melalui berbagai media sosial.
Ternyata membawa dampak buruk bagi kehidupan anak-anak di Indonesia.
Surga bagi para pedofil adalah neraka bagi anak-anak.
Menurut catatan lembaga non pemerintah asal Belanda, Teres de Holmes,
Sampai 70 ribu anak-anak Indonesia mengalami pelecehan dan eksploitasi seksual.
Terutama di Bali, Lombok, dan Batam.